Selasih, ada apa?
Nyai ke mana aja, kan Nyai sakit.
Tidak apa-apa, aku sudah baik sekarang.
Aku bantu kamu ambilkan air.
Selasih, aku ingin membantu kamu.
Ingin meringankan beban kamu, ya.
Terima kasih, Nyai. Nyai baik sekali.
Iya, tapi sampai
Guru tidak apa-apa.
Paman, Paman tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Raden.
Ternyata susah kalau ngelawan perut lagi lapar teh tuh, Raden.
Makanya makan dulu kata paman juga tuh.
Tunggu Raden Slamet.
Nyai, tolong jangan sakiti mereka.
Kalau aku tidak bisa menguasai Kian Santang.
Bagaimana caraku melepaskan mantra Kalacakra ini?
Aku harus berusaha mengalahkannya dengan segala cara.
Aku

Aku
tapi saya books sepertinya
Kurang ajar. Sekarang ini aku belum cukup kuat untuk melawannya. Aku harus pergi.
Lain kali, aku harus lebih berhati-hati.
Aman semuanya. Iya, Raden. Ayo kita lanjutkan perjalanan kita. Baik, Raden. Raden. Ayo.
Kurang ajar. Kian Santang memang tidak bisa diremehkan. Dan aku sakit sekali terkena pukulannya.
Hari ini aku gagal.
Tapi aku tidak akan membiarkan hal ini terjadi lagi.
Aku harus mencari orang yang bisa melepaskan mantra Kalacakra dari tubuhku ini.
Agar aku bisa menjadi manusia kembali.
Aku akan membalaskan dendamku padamu, Siliwangi.
Ke mana aja kan Nyai sakit.
Aku sudah baik sekarang.
Aku bantu kamu.
Ambilkan air. Selasi, aku ingin membantu kamu, ingin meringankan beban kamu, ya.
Terima kasih, Nyai. Nyai baik sekali. Coba aku tahu nama Nyai.
Iya, tapi sampai sekarang kan aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
Bagaimana aku panggil Nyai Kemuning?
Karena aku suka sekali bunga kemuning.
Nama yang bagus. Terima kasih ya.
Kamu boleh panggil aku Kemuning sampai aku mengingat siapa aku sebenarnya.
Di mana rumah orang yang bernama Barna?
Hei anak kecil, sopan sedikit kalau kau bertanya.
Kau belum tahu siapa.
Memang kamu terkenal, hah?
Nah, aku kenal dia.
Jangan bikin keributan di kampung kami.
Dasar orang-orang lemah.
Terima kasih, Nak.
Selama ini ibu selalu menyusahkanmu.
Ibu sama sekali tidak menyusahkanku, Bu.
Aku senang bisa merawat ibu.
Tapi apa, Barna?
Mungkin ini yang terakhir kalinya aku merawat ibu.
Dan membantu ibu minum obat.
Aku harus segera kembali ke rumah tabib itu, Bu.
Aku harus mempertanggungjawabkan kesalahanku, Bu.
Apa kamu sudah membuat kesalahan?
Cepat katakan, Barna.
Katakan kepada ibu.
Tampaknya Syekh sudah pulih sekarang.
Sisa racun itu sepenuhnya sudah keluar dari tubuh Syekh.
Saya akan melanjutkan perjalanan saya.
Kalau boleh saya tahu, Syekh mau pergi ke mana?
Gusti Prabu menugaskan saya.
Untuk mencari obat penawar racun.
Ular Dumung Raja.
Ular Dumung Raja.
ular dumung raja
Ular Dumung Raja.
Apakah tabib tahu?
Di manakah
Saya bisa mendapatkan.
Obat penawar.
ular dumung raja
Tunggu.
Sebentar.
Apakah tabib tahu?
Di manakah saya bisa mendapatkan obat penawar racun itu?
Baik, terima kasih.

Hormat saya kepada Gusti Prabu Siliwangi. Terima kasih.
Banyak atas bantuannya. Insya Allah, salam hormat tabib. Saya akan
Sampaikan ke Gusti Prabu. Alhamdulillah.
Semoga Gusti Kentring Manik bisa sembuh dari racun.